Di ulang tahunnya yang ke-56, Telkom Indonesia semakin berinovasi dalam meningkatkan akselerasi digitalisasi Indonesia.
Perusahaan telekomunikasi digital ini terus berupaya membangun Indonesia melalui pembangunan masyarakat, lingkungan, dan ekosistem ekonomi yang berbasis digital.
Sepanjang perjalanannya selama 56 tahun, tak sedikit tantangan yang dihadapi perusahaan ini, terutama di era digital yang kian dinamis.
Telkom Indonesia telah bertransformasi menjadi digital telco.
Perusahaan telekomunikasi digital ini berkomitmen untuk mengembangkan lingkungan, membangun masyarakat, dan memperkuat ekonomi berbasis digital demi menciptakan kedaulatan digital Indonesia.
Guna mencapai kedaulatan digital tersebut, Telkom Indonesia mengandalkan tiga domain, yakni digital connectivity, digital platform, dan digital service.
Melalui ranah tersebut, Telkom menghadirkan infrastruktur.
Utama penunjang kebutuhan digital masyarakat seperti teknologi 4G dan 5G, satelit, kabel optik bawah laut, tower telekomunikasi, juga pembangunan data center, big data, dan smart platform.
Selain itu, Telkom Indonesia juga aktif untuk mendukung pemulihan ekonomi nasional melalui berbagai program.
Penyediaan wadah dibuat untuk mengapresiasi dan menumbuhkan budaya berinovasi melalui program SMK Digisocial Fest dan InnoVillage.
Program-program ini telah melahirkan produk inovatif karya bangsa seperti Ngamen Hub dan MyBidan.
Produk inovasi ini menggabungkan pengamen dan musisi dengan pemilik bisnis, juga menciptakan sinergi antara mahasiswa dan masyarakat produktif di pedesaan.
Diharapkan di usianya yang sudah lebih dari setengah abad ini, Telkom Indonesia dapat terus menciptakan solusi bagi masyarakat untuk mampu beradaptasi di era baru pasca pandemi.